Anies menutup kampanye di Rembang dengan menghadiri halakoh bersama Kiai di Pondok Pesantren Mahadul Ulum Asyi Syariah.
Akhirnya banyak apa namanya para patriot muda kita yang meninggal karena alutsista yang sudah tua.
Dari Syekh sendiri, Syekh Panji sendiri, apakah sudah ada gambaran kira-kira akan seperti apa yang keluar dari tim investigasi ini sendiri?
Harus dibunyiin dulu kayak keletak gitu, nah baru bisa.
Tugas negara dan pemerintah adalah memastikan itu.
Rendah, tapi sesungguhnya harga tersebut harga artificial.